Saya kan, Be, itu saya semua yang biayain. Belum lagi mereka minta uang jajannya ke saya, Be. Eh, Dok, gue punya saran nih. Mendingan lo nih ya, ganti profesi aja, Dok.
Will, si Jackie sakit apa sih? Kayaknya serius banget deh.
Bro, Zaki ketemu dan ribut sama Rio.
Kakinya keseleo sekarang.
Hah? Lu serius? Rio?
Emang gak pernah berubah ya.
Gila, kemampuan bela dirinya Rio makin jago nih.

Wah.
Ki, gimana menurut lu? Kita kasih tahu si Boy aja ya? Kan kalau kemarin kan Mondi udah tahu kalau Rio kayak gitu.
Kayaknya jangan dulu deh, Cin. Jangan sekarang. Takutnya ntar Boy malah gimana-gimana lagi. Kita ngasih tahu Boy ntar aja kalau Boy udah gabung sama kita lagi, ya.
Ya, benar kata Oki. Sebaiknya kita ngomong langsung aja sama si Boy. Jangan lewat telepon. Biar kita semua bisa ngomong langsung sama Boy. Apalagi sekarang, Boy lagi jemput pembantunya Reva.
Gue ada kue nih dari tante gue. Ada yang mau nggak? Wah, mau.
Dong. Sini, sini, sini, sini. Sini.
Jangan rebutan. Ah, ini banyak nih, kuenya banyak nih.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau ada kue gratisan gini nih model-modelnya gak ada yang jajan di warung babe begini.
Gak apa-apa, Be. Kan yang gratisan yang terdepan.
Babe ntar aja ya. Bagi-bagi ini dulu ya.
bagi bagiin dulu ya
Eh, si Dado kenapa tuh? Hah? Datang-datang kok sendirian aja begitu?
Baru datang dia, Be.
Tapi mukanya manyun gitu, Be.
Waalaikumsalam, maaf be.
Lu lagi kenapa lu?
Lagi gak enak badan? Hah?
Alhamdulillah Dado sehat kok, Be.
Cuma memang lagi gak pengen makan aja, Be.
Babe jadi curiga nih.
Jangan-jangan lo ada masalah.
Masalah apa sih?
Biasanya kan soal makanan lu gak pernah nolak.
Coba lu cerita dong sama Babe.
Babe bisa kasih saran.
Saya dipecat, Be.
Jadi sopirnya Ian.
Lah emang kenapa lu dipecat?
Jadi gini, Be.
Saya kan lagi narik angkotnya Ian sendirian nih nyopir.
Terus penumpangnya banyak.
Nah, Ian nyuruh saya pulang.
Saya malah kasihkan narik, Be.
Itu jelas lo salah.

Si Ian tuh bos lo.
Kalau dia bilang lu udah aja, udah.
Dia kan juga butuh duit.
Dia perlu narik juga itu mobil.
Yang mana temen, yang mana bos lo.
Tapi kalau soal kerjaan tuh Ian bos lo.
Lu gak bisa seenak perut lu.
Tapi saya lagi butuh duit, Be.
Soalnya kan saya ada kebutuhan nih, Be ya.
Kebutuhan di rumah tuh lagi banyak.
Udah gitu adik adik saya.
Babe tau kan adik-adik saya kan, Be?
Itu saya semua yang biayain.
Belum lagi mereka minta uang jajannya ke saya, Be.
Gue punya saran nih.
Mendingan lo nih ya.
Ya, misalkan jadi tukang antar.
Pizza gitu.
Kalau ngasih saran mbok yang bener gitu loh.
Masa Dado jadi delivery boy?
Yang ada nih ya.
Makanan ini gak nyampe rumah pembeli.
Tuh ke perutnya.
Bisa aja lu, Tang.
Kalau gue punya saran nih ya.
Mendingan lu minta kerjaan aja tuh.
Papinya Reva sama Papi Boy kan punya perusahaan gede tuh.
Nah, lu minta kerjaan aja sama dia.
Masa sih nggak dikasih kerjaan?
Gue di perusahaan gede gitu mau kerja jadi apaan?
Ya elah, Dok.
Yang penting kan lu kerja halal.
Bener tuh dia tuh.
Bener juga ya.
Gue bakal minta kerja.
Terima kasih teman-teman semua untuk motivasinya.
Kalian semua emang bro-bro gue banget ya.
Kecuali lu, Tang.
Ya Allah, Dok.
Padahal tadi gue mau bilang.
Gak mau.
Dado, sahabatku yang terbaik.
Nih, gak ada buku saya doang.
Parah banget lo, On.
Dok, kesian juga lo.
Yaudah gak apa-apa.
Bagian cing kan tadi ada.
Lagian kan ncing udah tua.
Gak boleh banyak makan manis manis.
Ngasih saya semangat.
Saya jadi nggak enak.
Keenakan, Be.
Ada yang bisa saya bantu nggak, Be?
Bener lu mau bantuin gue?
Oh ya bener dong, Be.
Ke dalam yuk.
Buangin kardus yang gak kepake.
Yang nggak dipakai buang-buangin.
Ya, siap be.
Tapi makan kue dulu ya, Be ya.
Boleh, boleh, boleh.
kerja dulu do
Makan dulu lah biar ada tenaga.
Kayaknya dia masih dendam sama gue. Padahal.